Kalau papa saya sudah menyewa pengacara.
Untuk membawa kasus pemukulan saya ke polisi.
Jadi secepatnya, Rifki akan dijemput sama polisi.
Itu karena Rifki sama sekali nggak ada itikat baik.
Untuk memenuhi permintaan Papa.
Untuk minta maaf kepada saya secara terbuka.
Cepat atau lambat.
Memang El harus kenalan sama Mas Roy.
Semoga El bisa menerima kehadiran Mas Roy.
Perkenalkan, saya Ibu RT.
Mbak tetangga baru di sini ya?
Maaf, saya belum sempat lapor ke RT.
Soalnya saya baru aja pindah-pindahan barang.
Gak apa-apa, yang penting kita udah saling kenal.
Nanti kalau Mbak butuh apa-apa.
Saya tinggal di sebelah, nomor 51 ya.
Ya, baik, Bu.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Ya baik, Bu.
Tadi Ibu RT.
Biasa kan penghuni baru.
Jadi kenalan dulu.
Jangan-jangan lemari yang tadi.
Biar aku cek.
Ini bang, 10.000 ya?
Makasih ya, Bang.
Ini Pak Pri, tukang yang bantuin ibu di sini.
Kalau gitu El istirahat ya.
Untung aja Mas Roy barusan pulang.
Kalau enggak, pasti udah ketemu El sekarang.
Saya cuma mau ngasih tahu.
Kalau papa saya sudah menyewa pengacara.
Untuk membawa kasus pemukulan saya ke polisi.
Rifki akan dijemput sama polisi.
Itu karena Rifki sama sekali nggak ada itikat baik.
Untuk memenuhi permintaan Papa.
Untuk minta maaf kepada saya secara terbuka.
Aku harus bicara sama Pak Rudi.
Untuk minta waktu lagi buat Rifki.
Jangan sampai Rifki masuk penjara.
Kalian kok gak ngabarin kalau mau dateng?
Ya, kita bertiga mau ngasih surprise ke lu.
Eh, lu kenapa matiin teleponnya?
Kayaknya lagi serius banget.
Semoga mereka nggak ada yang dengar.
Pembicaraan gue sama papanya Rifki di telepon.
Udah sehat lu?
Kayak pada lapar deh.
Itu tujuannya itu.
angga berubah sendiri
Iya.
Siapkan makanan ya.
Yang enak ya. Aman.
Banyak di.
Yang banyak ya. Eh, kalian apa kabar?
Nomor yang Anda tuju tidak.
Jangan-jangan Pak Rudi yang marah.
Kenapa? Pak Rudi nggak di ruangan?
Halo Cindy, tolong kamu reschedule lagi meeting saya dengan PT Marlin, ya.
Saya nggak jadi ke kantor hari ini karena ada urusan mendadak.
Pakai telur.
Bahkan sampai jam sekolah selesai, si Michelle itu gak nongol di sekolah.
Gue yakin sih, si Rifki itu nyari kesempatan sama Michelle.
Gue sih takutnya Michelle tuh kebawa pengaruh buruknya Rifki.
Udah, kalian gak usah khawatir.
Gue percaya Michelle tuh cewek yang pintar.
Dia nggak akan segampang itu terpengaruh sama Rifki.
Yaudah, abis ini kita ke tongkrongan ya.
Lah, emang lu udah sembuh?
Sebenarnya badan gue masih nggak fit. Cuman gue bosan banget di rumah. Ayo. Gue akan minta Rara ajak Michelle ke tempat tongkrongan anak IPA. Karena kalau gue sendiri yang ngajakin Michelle, pasti Michelle nggak akan mau. Ki, Ki, sebentar, Ki. Sebentar, tunggu sebentar.
Rifki untuk minta maaf sama Aldino? Rifki gak mau, Pa.
Dan Rifki minta sama papa ya.
Papa stop untuk ngelibatin teman temannya Rifki setiap Rifki punya masalah.
Papa ini mau bikin Rifki malu di depan teman temannya Rifki.
Papa gak bermaksud membuat kamu malu di depan teman-teman kamu.
Ya udah kalau begitu stop ngomong sama mereka.
Kamu bisa mengerti.
Ini tuh masalah serius, Ki.
Tadi papa baru dapat kabar.
Kalau papanya Aldino sudah sewa lawyer untuk membawa masalah ini ke jalur hukum.
Oh ya gak apa-apa, Pa.
Lebih baik kasus ini dibawa ke jalur hukum daripada Rifki harus kehilangan harga diri.
Lagi pula Rifki juga gak salah kok.
Kamu harus ingat.
Papanya Aldino itu berpengaruh.
Kamu bisa masuk penjara.
Dan ini berpengaruh buruk pada masa depan.
Kamu.
Demi kebaikan kamu sendiri.
Lebih baik kamu turuti permintaan papanya Aldino.
Rifki turutin kemauan papa.
Tapi ada satu syarat.
Karena satu-satunya yang terbaik di hidupnya Rifki.
Itu cuma kehadirannya mama, Pak.